Kasus korupsi BTS yang menjerat mantan Menkominfo Johnny G. Plate dan kawan-kawan Selasa pagi memasuki babak baru.
Setelah pada persidangan sebelumnya majelis hakim menolak eksepsi yang diajukan para terdakwa dalam putusan sela yang dikeluarkan.
Dalam sidang dengan agenda pembuktian dan pemeriksaan saksi, jaksa penuntut umum menghadirkan 4 orang saksi.
Yakni Kepala Biro Perencanaan Kemenkominfo Arifin Saleh Lubis, Kepala Divisi Last Mile dan Backhaul Network Bakti Feriandi Mirza.
Ketua Tim Pusat Monitoring Telekomunikasi Dittel PPI Kemenkominfo Indra Apriyadi dan Dodi Setiadi selaku Auditor Inspektorat Jenderal Kemenkominfo.
Dalam persidangan, Feryandi yang bertugas membantu Direktur Bakti dalam perencanaan, pelaksanaan, monitoring dan evaluasi pelaksanaan proyek BTS.
Pernah menerima uang 300 juta dari Windy Purnama yang disebut sebagai orang kepercayaan terdakwa Irwan Hermawan, Komisaris Solitech Media Sinergy.
Feryandi yang menggunakan uang tersebut untuk membeli aset kendaraan mengaku tidak mengetahui tujuan pemberian uang tersebut.
Namun ia mengaku berasumsi uang itu diperoleh atas instruksi atasannya di Bakti pada saat itu, Anang Ahmad Latif.
Uang tersebut diakui Feryandi.
Telah diserahkan ke penyidik Kejaksaan Agung dan dirinya tidak menerima dana lain.
Selain itu, Feryandi juga menyampaikan mendengar atasannya Anang.
Menyampaikan Johnny G Plate menerima uang 500 juta per bulan.
Kalau nggak diprioritaskan udah kita kasih 500 juta per bulan. Oh, apa saja, apa gimana, Pak? Awas saja. Awas aja kalau nggak diprioritaskan. Kalau nggak diprioritaskan kan, terus kan udah kasih tiap 500 juta per bulan itu saudara dengar langsung dari terdakwa Anang. Kalau udah kita kasih 500 juta Langsung. Oke.
Di persidangan, Anang Ahmad Latif membantah pernah menyebut memberikan uang 500 juta pada Sekretaris Johnny G. Plate.
500 juta per bulan. Ya. Itu. Ya. KPK GMI. Ya.
Sidang perkara korupsi BTS rencananya akan dilanjutkan pada hari Selasa 1 Agustus.
Dengan agenda pemeriksaan.
Sisa saksi yang belum memberikan keterangan pada hari Selasa karena keterbatasan waktu sidang.
Dalam laporan hasil audit perhitungan kerugian negara,
Badan Pengawas Keuangan Pembangunan.
Kasus korupsi ini telah merugikan negara lebih dari 8 triliun rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.